Masalahnya bis ini tadi masuk lagi.
Kalau dia nggak tertampung di sini jangan masuk.
Di sini kan dari sana langsung dia masuk.
Jadi yang tadi tuh kita pindahin ke depan. Gila lu.
Nanti ini kita naik ke atas gitu loh.
Semua itu. Dengerin dulu, Pak. Ke depan, ke belakang, jangan main-main ini, Pak.
Ini karena Bapak mau diatasin, mau dikeatasin.
Dari jam 2 saya di sini.
Di luar sendiri. Ngantri, Bu, ngantri juga. Berapa lama, Pak, ngantrinya, Pak? Berapa lama, Pak?
Ngantri? Dari jam 2, dari jam 2 kita di sini. Ayo, Pak. Saya Harjuno.
Pramundito. Saksikan program-program.
Program Kompas TV melalui siaran digital.
Lainnya. Kompas TV, independen.